Selain di Bangka Belitung, sebelumnya acara bertema 2019 Ganti Presiden di Kota Surabaya, Jawa Timur ditolak izinnya oleh pihak kepolisian.
Kepada detik.com, Kapolrestabes Surabaya Kombes Polisi Rudi Setiawan menegaskan.
Pihaknya tidak akan mengeluarkan izin atau menerima pemberitahuan aksi jika bermuara mengganggu ketertiban dan keamanan kota Surabaya.
Hal senada juga diungkapkan Kabid Humas Polda Jatim Frans Barung Mangera yang menegaskan aksi 2019 ganti presiden yang direncanakan digelar pada Minggu esok batal dilaksanakan.
Menanggapi hal itu, bakal calon wakil presiden 2019 Sandiaga Uno mengatakan kebebasan masyarakat berkumpul dijamin undang-undang.
Sandiaga berharap acara deklarasi 2019 ganti presiden diberikan ruang.
Dan untuk mengonfirmasi hal ini kita sudah terhubung dengan Kabid Humas Polda Jawa Timur, Kombes Polisi Frans Barung Mangera melalui sambungan telepon.
Selamat malam, Pak Frans.
Pak Frans, bisa diceritakan bagaimana kronologis penolakan deklarasi 2019 ganti presiden yang rencananya digelar hari Minggu besok di Surabaya, Pak?
Ya, setiap warga negara ya berhak berserikat, berkumpul di mana saja di Republik Indonesia ini.
Kecuali memang ada beberapa hal yang dilarang di dalam undang-undang itu. Yang pertama hari libur nasional, tempat ibadah, dan lain sebagainya.
Tetapi setiap warga negara yang sudah memberitahukan akan berkumpul.
Kemudian polisi wajib untuk mengamankan.
Tetapi situasi dinamika perkembangan masyarakat sosial.
Itu yang tidak diketahui juga kadang-kadang oleh seseorang yang mengajukan.
Ya, serikat berkumpul tersebut.
Nah, sehingga memang kami berkepentingan untuk menyampaikan bahwa banyak sekali elemen masyarakat.
Kemudian ormas yang menolak tentang itu.
Dan kalau terjadi hal yang berkumpulnya itu.
Amankan, ternyata memang ada kelompok yang menolaknya.
Dan terjadi hal yang tidak diinginkan.
Misalnya terjadi kerusuhan, misalnya terjadi perkelahian kelompok.
Siapa yang ngomong itulah yang bertanggung jawab.
Maukah dia yang bertanggung jawab?
Tentunya polisi pertimbangan-pertimbangan itu harus juga diperhatikan oleh kepolisian.
Pertimbangan kami yang pertama adalah pertimbangan Kamtibmas.
Keamanan ketertiban masyarakat demi kepentingan yang lainnya.
Kemudian pertimbangan kedua adalah bahwa kami memang tidak menerbitkan.
Yang namanya surat pemberi STTP yang telah dikirimkan kepada kami.
Dikarenakan tempatnya itu tidak sesuai dengan ketentuan undang-undang konstitusi.
Sudah melarang tempat ada di masjid, kenapa harus diajukan di masjid?
Masjid adalah tempat ibadah, gereja adalah tempat ibadah, kuil adalah tempat ibadah.
Kalau tidak diajukan ke situ ya jelas kami tolak.
Yang kedua memang ada potensi untuk masyarakat lain, elemen lain yang menolak itu semua.
Sehingga memang dengan tegas hari ini yang saya sampaikan bahwa kepolisian akan menjaga ini.
Dan kalau tetap dilaksanakan, dinamika sosial politiknya nantinya yang berkembang di lapangan, kami akan mengambil sikap.
Iya, Pak Fran, tadi selain tiga alasan terkait dengan Kamtibmas, kemudian dinamika penolakan yang terjadi di sana.
Serta lokasi yang tidak sesuai dengan peruntukan untuk aksi pada esok pagi.
Apakah ada sedikit tekanan mungkin dari ormas tertentu sehingga aksi 2019 ganti presiden di Surabaya dibatalkan, Pak?
Ya, penolakan itu ada, makanya kami dengan tegas mengatakan bahwa kami tidak ingin menerbitkan itu.
Kalau seandainya kami terbitkan, sama saja kami mengadu.
Ayam di arena dan kemudian ayam itu harus kita saksikan secara bersama-sama.
Polisi memang di tengah-tengah kedua belah pihak.
Tetapi kami tidak ingin bahwa kondusivitas wilayah Jawa Timur, wilayah Surabaya ini ada orang-orang tertentu yang mendeklarasikan itu.
Berkumpul yang pada saatnya juga, pada saatnya sekarang ya pentahapan itu belum ada yang namanya kampanye.
Tiba-tiba mereka memasukkan ini.
Ini unsur ini.
Salah satunya adalah unsur pergantian itu adalah unsur dalam suatu kampanye mendatangkan orang kemudian menyampaikan program-programnya kenapa alasannya sedemikian rupa.
Nah, tentunya ada elemen kelompok masyarakat yang sangat kuat untuk menolak itu.
Dan kalau itu terjadi dan ancaman itu sudah disampaikan secara tertulis kepada mereka dan kepada pihak kepolisian.
Nah, apa kami harus membiarkan itu?
Polisi mana yang bisa membiarkan itu?
Contoh hari ini saja kalau kita lihat bagaimana penolakan besar itu yang terjadi di Riau.
Kami harus juga melakukan hal yang sama agar tidak tercederai masyarakat itu.
Karena ini adalah kepentingan semua.
Mereka yang dengan kelompok itu juga punya kepentingan, ya kepolisian juga harus punya kepentingan.
Demi keamanan, ketertiban dalam masyarakat.
Ya, Pak Frans, terakhir tadi ada statement juga dari relawan yang mengatakan meskipun tidak ada izin,
Penyelenggaraan tetap berjalan. Apakah ada antisipasi dari pihak kepolisian jika memang deklarasi 2019 ganti presiden tetap digelar besok pagi, Pak?
Tetapi tolong yang mau mengatakan itu yang akan tetap melaksanakan, berani nggak bertanggung jawab kalau terjadi ada apa-apa besok.
Nah, sebagai polisi yang ingin supaya kita belajar dari antisipasi yang ada, ya kami harus mengambil sikap besok.
Baik, Pak Frans, terima kasih untuk perbincangannya pada malam.
Selamat malam CNN, selamat malam pemirsa CNN di mana pun berada.
terima kasih pak frans